Saya kasihan kalau sampai saya ketangkap polisi lagi.
Dia udah 4 kali masuk penjara.
Tapi saya juga nggak mau kalau saya masih terus jadi copet.
Dan merekrut anak buah.
Bakal makin bertambah orang yang jadi korban copet.
Dan orang yang terjerat ikut jadi copet.
Saya harus ketemu Saeb.
Dia sewaktu waktu suka datang ke sini.
Kamu mau setiap hari nunggu dia?
Beli nasi kuningnya dua dibungkus.
Ditinggal dulu, Bing.

Aku udah sampai.
Iya, aku juga.
Aku lagi jalan ke arah kamu.
Aku langsung cerita aja ya.
Soalnya aku harus pergi.
Iya, aku juga harus kerja.
Aku sebetulnya udah dapat panggilan kerja dari PT Andai Hujan Turun.
Perusahaan yang memproduksi jas hujan sama payung.
Karena aku terjebak ikut jadi copet.
Terjebak ikut jadi copet.
3 tahun aku cari kerja.
Tapi nggak dapet-dapet.
Aku udah putus asa.
Terus ketemu sama orang yang namanya Saeb.
Dia ngajak aku untuk jadi copet.
Mungkin karena aku pengangguran.
Dan juga lemah iman.
Waktu aku dapat panggilan kerja.
Aku mau berhenti jadi copet.
Tapi diancam sama dia.
Kalau aku berhenti jadi copet.
Poster ini bakal diperbanyak.
Terus mau dipasang di mana-mana.
Biar semua orang tahu.
Sebenarnya aku siapa.
aku gak bisa nganter kamu ya
Mau berangkat sekarang?
Nanti pulang dari sini baru ke terminal.
Gak biasanya kamu ke sini.
Mau ngebujuk kamu supaya balik lagi kerja di parkiran.
Kasian awas sendirian.
Saya keluar dari terminal karena di sana nggak aman.
Terus gabung sama Aus di parkiran.
Karena saya kira aman, gak taunya sama aja.
Jadi ketemu sama teman kamu yang cewek itu?
Maaf, aku nggak bisa ngasih tahu.
Biasanya kalau curhat itu sama temen deket.
Kamu deket sama dia?
Tapi nggak terlalu dekat.
Aku kenal udah lama sama dia.
Tapi jarang ketemu.
Aku lebih sering ketemu sama teman-teman yang lain.
Kita belum pernah ke kafe tempat Roy kerja.
Kita belum pernah ke kafe tempat Roy kerja.
Kok kamu malah nanya Roy kenapa?
Kita belum pernah ke kafe tempat Roy kerja.
Kamu mau gak?
Terserah, gimana yang lain aja.
Kita belum pernah ke kafe tempat Ani kerja. Kita ke sana yuk.
Ada diskon nggak?
Gak tahu, harus nanya dulu.
Sebentar, ada telepon.
Dari Adelia ya?
Saya sama teman-teman mau ke kafe tempat kamu kerja.
Ada diskon nggak?
Gak ada diskon.
Tapi gratis.
Bukanya jam berapa?
Sebentar lagi jam 10-an.
Datang aja jam segitu, sebelum terlalu rame.
Tapi yang gratis minumannya aja, makanannya enggak.
Teman-teman aku, anak-anak geng motor, mau ke kafe.

Muncul.
Tahu rumahnya Yayat?
Kita ada potensi ribut.
Jangan di rumahnya.
Aturan kita gitu.
Nggak boleh mengeksekusi orang di rumahnya.
Khawatir keluarganya lihat.
Apalagi kalau orang itu punya istri sama anak.
Waktu itu saya dicariin sampai ke rumah.
Mereka nggak punya aturan.
Dia punya tempat kumpul yang lain?
Maksudnya saya nggak tahu.
Kita tunggu aja di sini.
Ini baru saya kerjain.
Masih lama nggak?
Lama juga ya.
Takut nggak rapi.
Lama juga nggak apa-apa.
Yang penting rapi.
Kamu nggak ada nomor telepon Agus atau Yayat?
Udah ganti nomor HP.
Saya nggak tahu nomor HP mereka yang baru.
Sekarang anak buah mereka siapa aja?
Mereka semua tadinya saya yang ngajak.
Buat mintain uang keamanan di pedagang kaki lima.
Udah waktunya kerja nih.
Bu.
Saya ada perlu sama Agus sama Yayat.
Saya udah sumpah.
Gak bakal ngasih nomor komandan sama wakil komandan ke kamu.
Yang ngajak kamu kerja sama Agus sama Yayat, itu saya.
Saya juga kan udah bilang terima kasih.
Ya udah kalau kamu nggak mau ngasih.
Utar nggak mau ngasih tahu.
Coba kontak yang lain.
Didu nelpon, ada apa ya?
Tanya aja langsung sama Didu.
Saya ada perlu sama Agus sama Yayat.
Karena kamu udah sumpah.
Buat nggak ngasih nomor HP mereka ke saya?
Barusan saya nelpon Udan.
Dia nggak mau ngasih tahu juga.
Karena udah sumpah.
Buat gak ngasih nomor mereka ke saya.
Kalau kita datengin aja gimana?
Seperti waktu Yayat nanya ke Ibing.
Kalau nggak mau jawab, kita hajar.
Mereka tetangga saya.
Nanti bisa jadi urusan sama RT.
Jadi urusan di lingkungan saya.
Kita harus tetap nunggu mereka.
Tadi Didu nelfon saya.
Nanya nomor HP komandan sama wakil komandan.
Tadi dia nelfon saya juga.
Nanyain nomor HP komandan sama wakil komandan.
Kamu kasih enggak?
Sama, sama saya juga nggak dikasih.
Soalnya kita udah sumpah supaya nggak ngasih nomor HP komandan sama wakil komandan ke Didu.
Ya, alasan saya juga tadi gitu.
sebetulnya saya gak yang kasih
Soalnya yang ngajak kita kerja sama komandan, sama wakil komandan itu Didu.
Iya, sebetulnya saya juga nggak enak.
Kita lapor jangan.
Ke komandan sama wakil komandan.
Urusan kita cuma narik iuran dari pedagang kaki lima.
Gak usah ikut campur urusan mereka.
Standar.
Kirain mau kerja di sini.
Kayaknya belum ada.
Terserah kamu aja.
Mau makan gak?
Kalau nggak gratis, enggak.
Oke, aku order kopinya dulu.
Lagi di rumah?
Lagi di warung kopi dekat rumah.
Kang Gobang tadi malam pulang ke rumah kamu?
Sekarang udah berangkat kerja?
Udah dari tadi.

Orang-orang yang nyari kita datang lagi nggak ke rumah kamu?
Tadi malam enggak.
Kemarin saya tanya tetangga, katanya nggak ada orang yang datang nyari saya.
Tapi nggak tahu harus nyari ke mana.
Ini lagi nunggu info dari Iwan yang mau nanya ke Agus sama Yayat.
Kita masih terus mau nunggu?
Kecuali kita dapat info bisa nemuin mereka di tempat lain.
Yaudah, sementara gitu aja dulu.
Kalau ada apa-apa, atau kalau kamu dapat info baru, cepat kasih tahu saya.
Masih ingat Adelia nggak?
Yang suka basket.
Kalau Adelia itu saya juga kenal.
Terus kamu coba deketin kan?
Kayaknya Roy bukan mau bahas soal itu deh.
Kembalian dari warung nasi.
Saya nggak mau ah.
Pakai uang yang lain aja.
Takut nggak laku.
Nah, itu masalahnya.
Saya mau bantu Adelia.
Kita hajar aja orang yang ngajak dia jadi copet.
Kita harus ngancam dia.
Habis itu kita bawa ke kantor polisi.
Saya mau.
kita akan bawa dia ke kantor polisi
Saya juga mau.
Beli kopinya jauh.
Jalan sambil bawa dua gelas kopi nggak bisa cepat.
Kapan kita bergerak?
Saya bisanya kalau libur.
4 hari lagi.
Kalau perlu hari ini.
Hari ini kan saya kerja.
Gimana kalau yang lain aja yang jalan?
Kamu tinggal terima beres saja.
Bodi juga diganti aja.
Banyak yang sopan.
Robek sama lecet.
Ada yang jual.
Tapi kondisinya masih bagus.
Cek aja dulu harganya.
Buat pelunasan yang sekarang.
Receh kan uang juga.
Yang tadi teman-teman kamu.
Saya pikir ada yang salah.
Ada yang mau saya tanya.
Tapi tadi pas kebetulan lewat.
Teman kamu ada yang dipaksa jadi copet?
Temen kamu siapa namanya?
Yang ngajak dia jadi copet?
Asep atau Saeb?
Bapak kok tahu?
Saya pernah dengar cerita yang sama.
Ada yang diajak jadi copet.
Yang ngajak namanya Saeb.
Teman-teman saya yang tadi.
Sekarang lagi nyari Saeb.
Terus dibawa kantor polisi.
Dua orang di antara yang lima tadi.
Kenal Delia juga.
Mereka mau nyelamatin Adelia.
Terima kasih buat ceritanya.
Sana kerja lagi.

Kamu sama Didu?
Minggir dulu sebentar, ada telepon.
Kata Ibing katanya kamu lagi nyari Agus sama Yayat.
Mau nanya di mana bisa nemuin Bang Edi selain di rumahnya.
Atau nemuin orang-orang yang selama ini nyari kita.
Kang Cecep, Ujang, sama Kang Murad nggak mau nunggu.
Biar kita yang nyari mereka aja.
Biar urusannya cepat beres.
Waktu saya ke rumahnya, Bang Edi nggak ada.
Saya telepon gak diangkat, saya kirim pesan gak dibalas.
Bentar, Pak, baru mau diberesin.
mejanya dilap dulu ya
Meja.